Masih di segmen bisnis CNN Indonesia Newsroom.
Padamnya listrik di Jawa dan Bali pada Minggu 4 Agustus.
Telah melumpuhkan ekonomi sejumlah sektor.
Menyikapi hal ini, perusahaan setrum negara PT PLN.
Telah menyiapkan dana lebih dari 800 miliar rupiah.
Sebagai kompensasi untuk pelanggan.
Padamnya listrik di Jawa dan Bali pada Minggu 4 Agustus.
Berdampak besar bagi perekonomian di sejumlah wilayah.
Kerugian pun dialami peritel online dan offline.
Maupun sejumlah industri.
Asosiasi Pengusaha Retail Indonesia Aprindo memprediksi.
Potensi kerugian material peritel mencapai 200 miliar rupiah.
Hal ini disebabkan berkurangnya pengunjung yang berbelanja.
Pusat toko retail modern maupun pusat perbelanjaan.
Sementara itu, perusahaan listrik negara PT PLN Persero.
Berjanji akan memberi kompensasi kepada pelanggan.
Pelaksana tugas Dirut PLN.
Sripeni Inten Cahyani menyebut.
PLN menyiapkan dana kompensasi 839 miliar rupiah.
Dana akan dibayarkan untuk tagihan listrik pada bulan Agustus.
Ganti rugi akan diberikan dalam bentuk potongan tagihan.
Sesuai dengan Peraturan Menteri ESDM Nomor 8 Tahun 2016.
Potongan 35% akan diberikan kepada pelanggan non-subsidi.
Dan 20% bagi pelanggan bersubsidi.
Kami sampaikan bahwa kami akan melakukan.
Pemberian kompensasi 839 M.
Hitungan dari Divisi Niaga ya Pak ya, yang tadi dilaporkan.
Juta pelanggan dengan total 839 miliar rupiah.
Sementara itu PLN masih terus menginvestigasi penyebab gangguan sistem.
Yang menyebabkan pemadaman se-Jawa Bali pada Minggu 4 Agustus lalu.
Rekan-rekan, berikan kami waktu untuk fokus kepada investigasi.
Fokus kepada investigasi dan perbaikan.
Karena Pak Presiden, kami berjanji kepada Pak Presiden.
Untuk tidak terulang lagi kondisi seperti ini.
Sistem kelistrikan di Jakarta telah kembali normal sejak Senin.
Sekitar pukul 17.50 waktu Indonesia Barat.
Sedangkan di Jawa Barat,
kembali normal sekitar pukul tujuh belas lima puluh waktu indonesia barat

Selain itu, perusahaan listrik plat merah ini juga akan menambah pasokan listrik.
Pada Oktober 2019, PLN menyebut akan masuk pasokan listrik baru 1000 MW dari wilayah Banten.
Untuk penanganan sementara, PLN telah mengoperasikan 5.000 megawatt di Jakarta.
Dan akan ada tambahan 3.000 megawatt dari jaringan Jawa Bali.
Untuk menyuplai kembali listrik pelanggan di wilayah Banten dan Jawa Barat.
Tim Liputan CNN.